Dan ini terkait dengan upacara bendera yang berlangsung kemarin.
Di mana video yang memperlihatkan aksi Yohanes Andekala Marshall memanjat tiang bendera menjadi viral di media sosial.
Ia memanjat untuk mengambil tali bendera yang terlepas dari pengaitnya.
Yohanes Ande Kalamarsal, 14 tahun, menjadi terkenal di seantero Indonesia pada Jumat 17 Agustus 2000.
Aksi heroiknya membuat anak yang masih duduk di bangku kelas 1 SMP di wilayah perbatasan Indonesia dan Timor Leste ini menjadi viral di media sosial.
Dalam video tersebut, Yohanes tampak memanjat tiang bendera untuk mengambil pengait tali bendera yang terlepas.
Saat akan dilakukan pengibaran bendera merah putih dalam upacara memperingati hari ulang tahun ke-73 Republik Indonesia.
Di Mota Ain, Desa Silawan, Belu, Nusa Tenggara Timur.
Anak bungsu dari 9 bersaudara, pasangan Victoria Marsal dan Lorenza Gama itu mengaku tidak takut memanjat tiang bendera.
Yohanes melakukan hal tersebut secara spontan tanpa disuruh oleh siapa pun.
Setelah video aksinya menjadi viral, rumahnya dikunjungi banyak warga dan aparat TNI Polri untuk memberi selamat.
Kepala Polres Belu AKBP Christian Tobing dan Dandim 1605 Belu, Letkol I Gusti Putu Dwika pun mendatangi rumah Yohanes pada Jumat sore.
Untuk memberikan bingkisan. Elias Sarbalo, Belu.